Pembinaan usia dini untuk mencari bibit-bibit unggul masih terus dilakukan PSSI Kaltim dan
Tim Liga 1 Borneo FC Samarinda. Saat ini masih berlangsung turnamen Nabil Hussein Cup 2023 di
Training Center Borneo FC Samarinda Sempaja. Turnamen yang bergulir sejak 25 Maret lalu ini diikuti 6
Tim. Pemain muda potensial akan disiapkan untuk tampil di Pekan Olahraga Nasional dan masuk ke
Liga 1 Borneo FC Samarinda. Namun upaya ini dinilai sia-sia jika ada sanksi lanjutan dari
FIFA setelah pencabutan status Indonesia sebagai tuan rumah Piala Dunia U20. Manajer tim Borneo.
FC Dandri Dauri yang ditemui pada Jumat berharap pemerintah dan PSSI berkonsolidasi menyelesaikan.
Sederet persoalan yang menjadi perhatian FIFA agar pemain tidak kehilangan kesempatan berkompetisi.
Di turnamen lebih besar. Karena kita takut, betul-betul saya ketakutan juga dalam arti.
Jangan sampai ini di manage, ya percuma. Yang kita jangka panjang kontrak pemain seperti apa.
Karena akan lahir masalah-masalah yang sangat luar biasa di imbas ini nanti. Batalnya Indonesia.
Menggelar Piala Dunia U20 juga direspons Rahmat Hidayat, mantan pelatih PON Kaltim. Menurut Rahmat,
Mimpi melihat sepak bola Indonesia berprestasi semakin jauh setelah Piala Dunia U20 batal.
Diadakan di tanah air. Kecewa sekali. Jadi pembinaan yang selama ini, apalagi kemarin.
Kita seleksi dari tingkat kabupaten sampai di provinsi sampai di Indonesia. Kami ngantarkan.
Mereka tujuannya untuk itu. Kerja keras kita sebagai pelatih, pembinaan usia dini, akhirnya.
Sia-sia. Kami gimana lah usahanya kalau memang bisa tetap kita bisa mengadakan itu. Bagi pemain.
Muda, pembatalan ini dianggap mematikan kesempatan anak-anak muda Indonesia untuk bermain di klub.
Saya sih kecewa sih karena bakat-bakat muda di Indonesia terkubur lah.
Mimpinya ya ibaratnya kan, latihan lama-lama tapi hasilnya nggak ada begitu, Piala Dunia dibatalkan, ya cukup kecewa lah.
29 Maret lalu, Federasi Sepak Bola Dunia FIFA secara resmi membatalkan Indonesia.
Sebagai tuan rumah Piala Dunia U20. Keputusan ini disiarkan FIFA melalui laman resminya. Meski
Begitu, FIFA belum mengumumkan lokasi pengganti untuk penyelenggaraan.
Turnamen sepak bola dunia ini. Kan dia tadi sebutin. FIFA hanya memastikan jadwal Piala Dunia U20 tidak
Berubah, yakni Mei 2023. Suryatman, Samarinda, Kalimantan Timur.